Ya, tradisi emas bulu tangkis di Olimpiade kembali terjaga.
Bahkan pencapaian medali emas di Olimpiade 2020 Tokyo saat ini berhasil mengukir sejarah.
Ganda putri Indonesia yang sejak Olimpiade 1992 Barcelona hingga Olimpiade Rio de Janeiro tahun 2016.
Tidak bisa berkutik akhirnya menjadi yang terbaik di Olimpiade 2020 kali ini.
Pasangan Greysia Polii Apriyani Rahayu sukses menggenapi raihan emas di pentas Olimpiade.
Yang sebelumnya sudah diraih oleh tunggal putra, tunggal putri, ganda putra, dan juga ganda campuran Indonesia.
Dan untuk membahasnya kami sudah terhubung dengan mantan pemain ganda putra Indonesia,
Yang juga pernah menyabet emas di Olimpiade Sydney pada tahun 2000, Chandra Wijaya.
Selamat malam, Mas Chandra.
Ya, selamat malam.
Ya, sebelumnya kita mau mengucapkan selamat, ini bulu tangkis Indonesia kembali menorehkan prestasi.
Kita harus kembali bangga bahwa bulu tangkis ini masih menjadi juara dunia ya.
Iya, juara Olimpiade, Mbak.
Oke, Mas Chandra, ini sudah lengkap tradisi emas bulu tangkis di Olimpiadenya.
Tetapi kalau misalnya kita menghitung-hitung, kita butuh waktu 28 tahun untuk mencapai posisi puncak dalam Olimpiade.
Nah, pertanyaannya, ini apa saja sih sebenarnya tantangan ganda putri Indonesia selama ini?
Kalau bicara mungkin persiapan cukup panjang ya.
Ini juga tidak lain karena pembinaan yang selama ini berjalan cukup baik.
Dan ya kalau saya tentu saja sebagai praktisi atau pelatih dan pembina saat ini.
Harus justru langsung cepat mengantisipasi ya.
Artinya ini kan khususnya di masa pandemi ya kita juga melihat keterbatasan atau.
Kendala yang ada sekaligus ya bersyukur di saat kondisi seperti sekarang.
Grace Apriani masih akan muncul sebagai pahlawan ya.
Ini sebagai salah satu ya berkah lah untuk bangsa Indonesia atau kita semua yang pastinya.
Sangat mengharapkan atau bangga atas prestasi yang diraih dari 270 juta rakyat Indonesia kan, Mbak.
Jadi ini merupakan kado yang spesial lah ya, apalagi ini.
Mendekati hari kemerdekaan Republik Indonesia.
Dan juga sejarah untuk ganda putri yang belum pernah meraih medali di Olimpiade.
Dan kali ini berhasil bahkan langsung meraih medali emas.
Ini luar biasa sekali ya.
Betul betul, sangat harus kita apresiasi.
Tapi kembali tidak bisa menutup mata kalau misalnya dikomparasi apalagi kepada ganda putra gitu ya.
Perkembangan dan inkonsistensi sektor bulu tangkis putri ini bisa dibilang kan memang sedikit apa ya, beda gitu.
Putra. Nah, apakah menurut.
Lah atau memang apa banyak sekali ya.
Yang mesti kita tinjau ulang atau evaluasi sebagai PR ya.
Kita yang besar sebetulnya karena akumulasi pembinaan atau kualitas kapasitas yang dimiliki oleh Grecia dan Apri ini.
Bukan hanya 5-10 tahun yang lalu ya.
Ini juga program pembinaan dari PBSI yang sebelum-sebelumnya ya.
Jadi yang penting lagi sekarang selain
Euforia kemenangan, kita juga mempersiapkan pelapis berikutnya, regenerasi kita ke depan.
Sehingga kita semua atau katakanlah prestasi ganda putri maupun yang lainnya bisa tetap konsisten kan gitu.
Oke, nah itu bicara mengenai regenerasi Mas Chandra.
Kita tahu kalau misalnya bisa dilihat dari usia gitu.
Ini usia Greysia Polii kan bisa dibilang tidak atau sudah sangat matang gitu.
Nah, walaupun kita tahu kalau misalnya chemistry tidak bisa bohong.
Atau ke depannya kita tidak tahu apakah Grecia dan Apri ini masih akan terus berpasangan.
Tapi kalau misalnya skenario nya Apri harus mencari pasangan baru dengan usia yang katakanlah rentangnya tidak begitu jauh.
Ini kalau bisa mengkalibrasi bagaimana sih memilih pasangan yang tepat untuk Apriani?
Apakah ada parameter khusus?
Oh iya, pasti nanti pelatihnya ya akan meninjau lebih dalam ya, khususnya.
Pasangan ini tidak bisa mungkin bertahan 1-2 tahun ke depan ya.
Apalagi memang ada keterbatasan apa.
Katakanlah ya Grace sudah lebih senior ya.
Apalagi 11 tahun itu beda dua generasi tuh, Mbak.
Ya, jadi memang berikutnya Apriani harus dicari lagi.
Ya buat ke depan semakin langsung mempersiapkan diri ini.
Pada kesempatan ini saya juga mengucapkan selamat ya untuk kereta api.
Juga pelatihnya yang luar biasa, Angel.
Dan Mas Hafid ya, itu juga ya tentunya peran besar untuk membuat mereka bisa berhasil sampai saat ini ya.
Saya kira itu sih, Mbak.
Mas Chandra, kalau bicara ganda, ini sebenarnya ada parameter khusus nggak sih memilih pasangan yang bisa cocok?
Yang punya chemistry yang bagus gitu untuk bisa mencapai gol menang?
Ya pasti mental karakter.
Ya ini kan bisa kelihatan memang kapasitas dari awal juga saya menilai atau melihat.
Memang Apriani ya khususnya Grace juga yang sudah syarat pengalaman.
Sudah punya jam terbang yang bagus sekali.
Artinya mental secara karakteristik atau mental juara sudah mumpuni ya.
Atau punya kapasitas dan momennya juga tepat.
Mungkin pastinya Grace memaksakan diri untuk bisa tampil bagus.
Ya, malah boleh dibilang saya juga sangat appreciate ya.
Artinya penampilan Grace Apri ya kali ini.
Pada perempatan final juga sangat luar biasa ya.
Artinya performance-nya tidak menurun sedikit pun dari awal sampai terakhir bermain tadi perebutan medali emas ya, Mbak.
Tapi kalau misalnya ngelihat bagaimana perjalanan mereka sendiri, ada perbedaan nggak sih Mas dari awal Grecia Apri ini berpasangan sampai dengan saat ini?
Iya, kendalanya pasti banyak.
Artinya bukan hanya kendala ya.
Juga mungkin cedera.
Jadi memang.
Yang sama ya, karena.
Mungkin sedikit gejlok.
Ya, artinya sama-sama harus punya kapasitas yang sama.
Gitu kualitas secara teknik.
Jadi mereka bisa mumpuni, artinya sampailah.
Katakanlah mau targetnya sampai.
Minimal terus kita tahu seperti sekarang standarnya.
Mas Chandra mungkin bisa digeser sedikit gadgetnya.
Karena sinyalnya tadi sedikit putus-putus.
Tapi saya masih ingin menanyakan satu lagi pertanyaan, Mas.
Karena yang hari ini bertanding kan bukan hanya ganda putri Greysia Polii dan juga Apriyani Rahayu ya.
Kita juga bicara mengenai tunggal putra yang hari ini.
Yang akan memperebutkan medali perunggu.
Update terbaru informasinya? Menyaksikan live-nya, Mbak.
Dan ini Anthony Ginting udah berhasil meraih medali.
Sudah berhasil meraih medali perunggu.

Oke, kita di sini sangat bersorak.
Saya pribadi karena lagi siaran.
Saya tidak bisa menonton pertandingannya.
Informasi yang saya dapat dari Mas Chandra Wijaya.
Selamat sekali lagi Indonesia.
Kita mendapatkan medali perunggu.
Perunggu lagi yang diraih oleh Anthony Ginting barusan.
Ini sekalian kita tanya, Mas.
Menurut Mas Chandra sendiri melihat bagaimana performa Anthony Ginting kali ini seperti apa?
Dan mengkomparasikannya semua dengan performa tunggal putra Indonesia saat ini?
Mungkin dari apa ya, faktor latihan dan cara bermain.
Taktik strateginya yang kebetulan bermain atau melawan.

Ya, yang tentu tidak mungkin.
Dan kita lihat Chen Long bermain apik sekali.
Bahkan secara fisik pun masih sangat prima.
Ya, jadi ya menurut saya perlu terobosan atau latihan yang lebih luar biasa lagi.
Terlebih lagi apa ya?
Katakanlah masih banyak melakukan salah sendiri atau masih kurang stabil ya.
Jadi itu masih.
Yang kelihatan.
Dan yang terutama lagi mungkin sudah berusaha all out ya.
Tapi Ginting sendiri bermain kurang lepas atau tidak all out betul atau tidak bisa all out betul ya.
Yang sebetulnya skor pertandingan pun banyak dimenangkan oleh Ginting sebetulnya.
Mbak. Ya, kalau kita tahu.
ya itu sudah berusaha berusaha berusaha
Atau head to head mereka.
jadi itu sudah berusaha
jadi itu sudah berusaha
Anak.
Oleh Ginting.
Nah, yang membuat kalah?
Ya, yang ya itu tadi.
Penampilannya atau justru ada kalanya ingin bermain bagus ya.
Justru underperform gitu ya.
betul betul mental berperan ya
Berperan ya. Kurang maksimal.
Yang sebetulnya ya terus terang memang melawan Chen Long, Ginting harus bermain ya dua kali lipat.
Atau bermain lebih keras dan lebih cepat.
Bisa tahu ya menempatkan posisi bola.
Dan seperti kemarin ya terlalu mudah aja.
Artinya belum kurang tahan dan penempatan bola yang masih kadang terburu-buru.
Sehingga banyak sekali melakukan kesalahan sendiri juga sih.
Sekali lagi berarti.
Singkat saja Mas Chandra terakhir.
Sangat tangguh ya.
Apalagi dari Tiongkok kita tahu ya isinya banyak sekali jawara.
Mas Chandra terakhir.
mas chandra terakhir
Di lapangan sangat mungkin ya katakanlah persiapan ya.
Tiongkok hampir 2 tahun tidak ikut turnamen misalnya.
Terus juga secara ranking.
Ya, terus apalagi katakanlah yang di luar itu yang bisa jadi perhatian gitu, ternyata untuk di lapangan.
Atau pertandingan kelas olimpiade ya orang bisa begitu drastis berubahnya.
Banyak kuda hitam ya.
Bisa perform yang tadinya biasa menjadi sangat luar biasa juga.
Ya ternyata seperti itu.
Jadi yang namanya olahraga kita tidak bisa melihat bagaimana hasilnya sampai hasil tersebut atau akhirnya itu terlihat di depan mata seperti itu ya Mas Chandra.
Dan juga banyak faktor lainnya yang betul-betul menarik untuk sebuah prestasi ya.
Dalam perjuangannya, prosesnya maupun ya tahapannya ya.
Artinya bisa sampai menjadi juara itu kan tentunya kita bisa menilai sendiri bagaimana tadi perjuangan Grace Apri ya.
baik mas chandra karena durasinya sangat sepi
Kang Asep, kita harus sudahi dulu dialog pada malam hari ini.
Tapi sekali lagi kita ucapkan selamat atas keberhasilan pasangan Greysia Polii dan juga Apriyani Rahayu, serta yang baru-baru ini Anthony Ginting berhasil merebut medali perunggu untuk Indonesia. Ya.
Selamat malam, Mas Chandra.
Kita akan ketemu lagi dalam Olimpiade Olimpiade berikutnya.